Senang banget akhirnya kita.
Kita bisa ngumpul kayak gini lagi. Alhamdulillah, Din. Mama juga senang sekali. Mama tuh selalu kepikiran kamu, Din. Anak-anak gimana? Selama aku ada di sini. Iya, Aa. Askara baik? Kamu baik, sayang? Nggak ada yang sakit kan? Ada Askara sempat demam tinggi.
Mama jangan khawatir.
Ada Askara udah sembuh tuh.
Pokoknya Mbak Andin.
Gak usah khawatir masalah anak-anak.
Selama Mbak Andin di sini.
Semua yang ada di rumah itu kompakan.
Buat jagain anak-anak.
Makanya sekarang kita semuanya bisa kumpul.
Bareng semuanya di sini di depan Mbak Andin.
Sudah makan?
Bu Rosa, semuanya sepertinya jam besuk.
Selesai dulu ya.
Karena Bu Andin masih perlu diperiksa.
Supaya bisa lebih cepat pulang.
Selain itu juga.
Kandungan Bu Andin harus kita periksa.
Betul, Bu Andin.
Jadi selama ibu koma di rumah sakit.
Bu Andin juga mengandung.
Alhamdulillah Andin udah sadar.
Jadi Pak Dery bisa masuk ke rumah untuk ngambilin baju.
Buat kamu dan papa.
Sekarang kita tinggal.
Nunggu operasi ya mama.
Pengen tahu kondisi kamu.
Iya, Pak. Aku angkat ya.
Oh ya, aku baru dapat kabar.
Ternyata Andin udah siuman.
Iya no, alhamdulillah Mbak Andin udah siuman.
Papa yang lihat kemarin.
Mudah-mudahan semua udah bisa membaik ya.
Ya ada sedikit kemajuan, tapi ya lambat.
Yang penting kamu rajin terapi.
Pasti semua juga akan baik.
Hari ini kamu ada terapi atau enggak?
Terapi hari ini nggak ada, Nok.
Aku lagi nemenin papa.
Nungguin mama operasi ligasi.
Mama Sarah operasi.
Mama badannya drop.
Nanti aku boleh jenguk mama lagi nggak?
Ya boleh dong, boleh. Nanti biarin mama istirahat dulu.
Nanti mama semakin sehat, jadi kita ngejenguknya semakin enak.
Ya pasti boleh dong, masa nggak boleh sih jenguk mamanya.
Oma tahu nggak?
Aku seneng banget. Soalnya doa-doa aku selama ini dikabulkan.
Waduh, bagus dong.
Kalau misalnya doanya Rena dikabulkan, kita mengucapnya apa?
Kok senyum-senyum, Pak?
Papa senang lihat hubungan kamu dan Nino membaik.
Meskipun kamu udah nggak sama-sama lagi, kalian sudah pisah.
Masih berhubungan sama Abi?
Setelah kejadian ini masih.
Dok, bagaimana kondisi istri saya sekarang?
Alhamdulillah, selamat ya. Operasi Bu Sarah berjalan dengan lancar.
Makasih ya, Dok.
Kalau mama harus menjalani operasi.
Agak panjang kalau saya ceritain. Jadi intinya dokter menyarankan mama harus dioperasi itu supaya.
Mama bisa agak sedikit lebih baik sebelum mendapatkan donor.
Yang penting mama operasi.
Biar mama bisa cepat sembuh.
Kamu gak ada kepikiran mau jenguk mama kan?
Nanti dulu ya.
Kondisi kamu kan begini, kamu belum sehat.
Tapi apa sih ini? Dengerin dulu ya.
Dengerin saya.
Di luar mama operasi.
Saya harus dua kali memberitahu.
Kalau jangan bertemu mama dulu.
Karena kan kamu memang orangnya susah buat dikasih tahu.
Jadi saya merasa kamu sudah benar-benar balik.
Alhamdulillah.
Doa banyak orang berarti didengar sama Allah.
Dan anak anak panti juga.
Sempat ngadain doa bersama.
Untuk mendoakan kamu.
Supaya cepat pulih.
Nanti kita syukuran lagi ya.
Mama cepat sembuh. Ya.
Mau saya tanyain sebenarnya.
Kamu dijemput sama Elsa pakai mobilnya Abi.
Kamu tahu nggak?
Sikap.
Perilakunya.
Kita ke ruangan USG ya untuk periksa kandungannya.
Saya sampai lupa cerita sama kamu masalah kehamilan kamu.
Gak apa-apa. Kan kamu cerita mama itu juga penting juga buat aku.
Mas. Nanti saya ceritain ya. Kita cek aja dulu anak kita.
Alhamdulillah.
Meskipun istri saya dalam keadaan koma, tapi anak kami di dalam kandungan istri saya bisa tumbuh dengan baik ya. Betul sekali, Pak Al. Karena biasanya kalau ibu hamil yang mengalami koma, maka pertumbuhan janinnya akan terganggu atau berhenti sama sekali, sehingga harus dilakukan kuret.

Tapi ini janinnya sehat.
Dan ukurannya juga sesuai dengan usia kandungannya.

Saya juga nggak habis pikir juga sih kenapa bisa kayak.
Ini semua balik lagi karena Allah pasti. Betul sekali, Bu Andin. Ini salah satu bentuk kebesaran Allah.

Lepasin.
Kamu itu orang paling setia.
Seharusnya kamu lebih mengenal karakter saya.
Saya nggak akan pernah menghabisi orang.
Tanpa alasan yang kuat.
Tapi pertanyaan saya cuma satu sekarang.
Kenapa kamu mengatasnamakan saya?
Dengan semua yang sudah kamu perbuat.
Terutama sabotase di Maharatu.
Justru harusnya Bapak berterima kasih.
Saya udah berhasil membalaskan dendam Bapak ke dia.
Aldebaran yang memenjarakan Bapak dulu.
Lo bilang gue munafik, Bu. Jangan pernah berpikir gue yang laporin lu ya. Bos saya masih.
Sebentar sama sahabat saya, Pak. Saya minta izin, Pak. Maaf, Pak, jangan halangi tugas Saya mohon izin, Pak. Sebentar aja, Pak. Sebentar, sebentar, Pak.
Jangan pernah berpikir gue yang laporin lo ya.
Gue bukan orang munafik.
Dan gue bukan pengkhianat, Bi.
Gue tahu kita pernah berantem masalah ini.
Lo tau gue gak suka masalah ini.
Tapi lo masih tetap ngelakuin ini.
Memang awalnya ada pikiran gue untuk ngelaporin.
Udah diam, diam, diam.
Gue bukan orang munafik ya, Bu ya.
Gue bukan orang munafik, gue bukan pengkhianat, Bi.
Gue bukan pengkhianat, Bi.
Aldebaran itu orang jahat.
Adik Bapak sendiri meninggal di rumah villa keluarga mereka.
Bapak jangan lupakan itu.
Ikat dia lagi.
Keluarga Alfahri nggak bersalah.
Itu sudah clear.
Dan soal saya di penjara.
Itu bukan urusan kamu.
Membersihkan nama saya.
Dari semua orang.
Bahwa semua yang kamu lakukan itu.
Inisiatif kamu sendiri, bukan saya.
Kalau emang lo yang udah membuat gue masuk penjara, Al.
Gue gak akan membalaskan dendam itu ke orang lain.
Terutama keluarga lo.
Dan gue harus membersihkan nama gue di hadapan lo.
Udah deg-degan aja.
Dong, Oma. Pasti.
Nanti kan adik kan nyontohin kakaknya.
Tapi ya saya tuh bangga sekali sama Rena.
Saya juga bangga sih sama Askara. Cuman Rena.
Tuh kayak apa ya? Dia tuh.
Tumbuh besar menjadi.
Anak yang baik, pinter.
Terus sekarang rajin sholat.
Dia bersyukur kepada Allah.
Karena sudah mengembalikan mamanya.
Ibu kalau mau nengok.
Rena, Rena ada di kamarnya.
Bentar bentar lagi deh.
Biar saya jagain. Iya deh. Eh, sini dong, belum cium oma kamu.
Ke kamar Rena dulu ya.
Terima kasih ya Allah.
Karena mama sudah sadar.
Aku mohon ya Allah.
Lindungin mama dan papa.
Agar semua sehat.
Tidak ada yang sakit lagi ya Allah.
Jagalah Papa dan Mama ya Allah.
Supaya mereka bisa jagain aku.
Dan dede bayi yang di perut mama.
Mau doain Tante Frozen ya Allah.
Kakinya cepat sembuh.
Lagi ya Allah.
Aku juga mau berdoa buat Oma Sarah ya Allah.
Katanya kan Oma lagi dioperasi.
Semoga operasinya berhasil ya Allah.
Semoga nanti aku boleh jengukin Oma.
Dan tengokin mama lagi ya Allah.
Habis sholat ya.
Salim dulu, salim.
Oh, pinter sekali.
Oma seneng sekali tadi dengar doanya Reina.
Doain kesembuhan Tante Frozen sama Oma Sarah juga.
Oma bangga sekali punya cucu yang soleha seperti Reina.
Berkah buat Oma.
Dan kamu juga gak lupa berterima kasih sama Allah.
Karena Allah sudah memberikan segala-galanya untuk Reina.
Aku ngerasa Allah baik sama aku, Oma.
Allah sayang sama keluarga kita ya, Oma.
Allah itu maha segalanya.
Mama segala-galanya ya.
Dan kita memang patut berterima kasih dan bersyukur kepada Allah.
Atas semua rezeki, nikmat, cobaan, semua yang diberikan Allah ke kita.
Aku bersyukur mama udah bangun dari koma.
Mana hidungnya nih, hidungnya.
Ya udah, pinter banget sih ya.
Kalau gitu kita makan yuk.
Makan sama oma ya.
Kita kapan cukup mama atau enggak Oma Sarah?
Kalau itu nanti Oma tanya sama Papa dulu sama Opa Surya ya.
Kapan kita boleh jenguk mama dan juga Oma Sarah?
Oh, yaudah sini.
Oma bantu copotin mukenanya.
Kamu bisa lipet kan?
Oma mau lihat.
Terserah kita makan ya.
Aduh, udah cantik.
Cucu siapa sih ini?
Aduh, pinter sekali.
Bapak mungkin harus lihat berita ini.
Ini, Pak.
Aja.
Karena.
jadi kayak gini pak
que bakal beli kava tentang mama corona semua
Siap.
Lo sangat beruntung, Al.
Orang yang lo sayangin masih bisa kembali lagi ke pelukan lo.
Kalau Andin udah sadar.
Gimana keadaannya sekarang?
Apa saya coba telepon aja?
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Terima kasih, Sus ya.
Aku seneng deh.
Akhirnya kita bisa ketemu anak kita.
Walaupun lewat USG.
Kalau saya meskipun belum muncul.
Tapi udah ngebayangin sih.
Meskipun belum tahu ini.
Laki laki atau perempuan.
Pasti rumah bakal rame.
Keindahan, kebahagiaan di rumah.
Kira-kira ganteng atau cantik?
Kalau ganteng mirip kamu.
Kalau cantik mirip kamu juga.
Kan nggak mungkin mirip saya kalau cantik.
Ya saya juga nggak cantik.
kau di mana
Kondisi ibu hari ini sudah membaik ya.
Kalau dalam beberapa hari kandungan ibu.
Dan kondisi ibu tetap stabil.
Dan membaik seperti ini.
Bu Andin sudah boleh pulang.
Makasih ya.
Oh iya, di depan dari tadi ada keluarga yang menunggu.
Kalau tamunya ingin masuk, silakan.
Kebetulan jam besoknya juga masih ada.
Nggak tahu ini keluarga siapa?
Mungkin Bapak bisa langsung cek ke depan.
Bentar, dicek dulu ya.
Saya permisi Bu Andin, mari Pak.
Saya cek dulu sebentar ya.
Gak apa-apa ditinggal sendiri.

Mas Al.
masa udah cerita tentang kasus keselamatan
masa udah cerita tentang kasus keselamatan
Aku dan Elsa. Dan sedih.
gimana keadaan elsa sekarang ya nelle tempat ini ya

Gimana keadaan Elsa sekarang ya?
Aku sama sekali nggak percaya.
Kalau semua itu penyebabnya adalah Elsa.
Menjalani ini semua ya.
Karena setelah ini.
Masih ada tindakan medis lainnya yang mama harus jalani.
Insya Allah mama kuat kok.
Insya Allah mama akan kuat menghadapi semua pengobatannya sampai sembuh.
Kita kasih support terus buat mama.
Anda mau masuk?
Kayak suara Nino, Pa.
Kamu tunggu sini aja ya. Papa yang ke depan.
Ada keperluan apa?
Saya hanya mau menjenguk Bu Sarah dan mau ketemu dengan Elsa.
Saya rasa ini bukan waktu yang tepat, ya.
Jangan sekarang ya.
Saya juga udah mendengar kalau Andin udah sadar.
Saya ikut senang dengar. Iya.
Saya minta Abi untuk sementara waktu.
jangan berkata kata dengan keluarga saya dulu ya
ya aku mau pergi
Untuk saat ini memang jadi semakin sulit untuk saya ketemu dengan kamu, Elsa.
Sementara saya nggak mau menunda lagi.
Untuk bisa menyatakan sejujurnya perasaan saya ke kamu.
Kamu harus tahu perasaan saya sesungguhnya, Elsa.
Tapi dengan kondisi sekarang ini.
Sangat gak memungkinkan.
Saya harus cepatnya membersihkan nama saya.
Supaya saya nggak ditolak lagi dan diusir oleh Pak Surya.
Masih di sini kamu?
Mau masuk lihat Andin?
Enggak, Pak, sebenarnya saya ingin bicara sama Bapak.
Ya, akhirnya Luki menyerahkan diri ke kantor polisi, Pak.
Mungkin nyerahin diri ke kantor polisi.
Dengan sukarela atau?
Dengan keinginan sendiri, Pak.
Karena dia bilang.
Dia lelah selama ini telah dimanfaatkan dan.
Keluarganya selalu diancam.
Dia ingin keluarganya tetap selamat, Pak.
Fajar anak buahnya Abimana, yang detektif.
Itu dia orangnya, Pak. Oh.
Luki bilang yang mengancam Fajar.
Dan Fajar disuruh sama Abimana.
Untuk soal itu.
Karena saat itu dia ingin bicara langsung ke kantor polisi.
Untuk menjelaskan semuanya.
Saya belum mendapatkan keterangan dari Lucky, Pak.